Kita kembali menuju Fani Imaniar di persimpangan Brebes, Jawa Tengah.
Fani, oke, kita sudah tersambung bersama Fani.
Fani, bagaimana pantauan arus lalu lintas untuk siang ini?
Ya, selamat siang Elvira.
Kalau misalnya Anda bisa melihat di belakang saya saat ini sudah terjadi adanya kepadatan dari jumlah kendaraan.
Yang masuk tepatnya keluar di pintu tol Brebes Timur atau Brexit.
Yang nantinya akan bertemu dengan arus kendaraan yang berasal dari Jalan Arteri Pantura.
Untuk nanti akan menuju ke arah Brebes, Tegal dan juga sekitarnya.
Dan kendaraan yang akan melewati atau masuk ke wilayah tersebut.
Didominasi oleh mereka yang berasal atau memiliki nomor polisi dari Jakarta.
Yang mana ini berarti bahwa mereka merupakan pemudik yang akan pulang ke kampung halaman mereka masing-masing dalam Lebaran tahun ini.
Ada beberapa hal yang bisa menjadi catatan bagi Anda khususnya yang nantinya baru akan melaksanakan perjalanan mudik pada malam hari ini.
Yang juga diprediksi merupakan awal dari puncak arus mudik Lebaran tahun 1438 Hijriah.
Di mana akan ada rekayasa lalu lintas yang akan diberlakukan di sepanjang jalan arteri Pantura tersebut.
Namun untuk mengetahui seperti apa detail dari rekayasa lalu lintas tersebut,
Saya akan langsung menanyakan kepada Kasat Lantas Polres Brebes.
Ajun Komisaris Polisi Arfan Zulkan Sipayung yang juga saat ini sedang bertugas.
Selamat siang Pak Arfan, mohon maaf diganggu sebentar ya Pak ya waktunya Pak ya.
Bapak bisa tolong jelaskan kepada kami, khususnya untuk pemudik.
Bagaimana sih rekayasa lalu lintas yang diberlakukan di sepanjang jalan arteri Pantura ini?
Kami dengar katanya akan ada 3 jalur bagi kendaraan dari arah Jakarta.
Jadi ada pun rekayasa kita H-3 menjelang Lebaran, di mana tadi kurang lebih 10 menit.
Untuk tol darurat fungsional ditutup.
Maka semua akses keluarnya dari arah tol kita keluarkan dari Brexit.
Kontraflow menuju ke Terminal Tegal Kota kurang lebih 3,5 km.
Adapun cara bertindak kami untuk mengurai yang kepadatan dalam tol.
Karena ini menjelang Lebaran H-3 adalah apabila jalur tol sendiri tidak terlalu padat.
Maka akses jalan tol darurat atau fungsional itu dimasukkan kembali.
Namun di beberapa titik exit yang ada di mulai dari ujung Rusi,
Siwaka sampai Gringsing apabila terjadi kepadatan di situ.
Maka secara signifikan akan dilihat bahwa itu nanti akan ditutup.
Seluruh kendaraan akan keluar ke Brexit.
Inilah yang akan kita langsungkan kontraflow tersebut.
Jadi kurang lebih nanti 1 jam ke depan kita akan melaksanakan kontraflow tersebut.
Bapak, antisipasi apa yang akan harus atau dihadapi oleh para pemudik tersebut?
Untuk saat melewati jalan arteri Pantura ini.
Ya, antisipasi yang pertama itu adalah siapkan bensin.
Ya, dilihat kondisi bensin harus benar-benar full.
Apabila memang sudah lelah, carilah tempat istirahat yang memang tidak mengganggu badan jalan.
Kadang ada pemudik tersebut karena rasa lelahnya ingin ke SPBU.
Padahal bukan tujuan untuk mengisi bensin, sehingga itu terjadi penumpukan.
Jadi orang yang mau ngisi bensin itu sangat antrian cukup panjang.
Padahal orang yang tidak ngisi bensin itu parkir di situ.
Jadi silakan.
Istirahat di tempat yang memang sudah disiapkan rest area tersebut.
Yang kedua, segala sesuatunya siapkan fisik dan mental.
Karena jalan fungsional sama ataupun darurat memang terbatas rest area.
Namun di rest area di sana sudah cukup maksimal.
Namun segala sesuatunya harus benar-benar dari fisik sendiri, harus dia siap fisik.
Untuk menyiapkan mudik tersebut.

Jalan Arteri Pantura dikarenakan adanya rekayasa lalu lintas kontraflow 3 jalur tersebut, titik-titik putar balik ditutup. Sehingga bagi Anda yang jika ingin berhenti untuk mencari makan.

Tepat waktu dan juga selamat. Kita kembalikan dulu ke Elvira. Oke, sepakat dengan itu. Semoga selamat dan lancar sampai tujuan.